Kita ke informasi lainnya.
Baca Pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo menceritakan soal hubungan baiknya dengan bakal calon presiden lainnya.
Di Pilpres 2024, Anies Baswedan dan Prabowo Subianto.
Hal itu disampaikan dalam agenda Rakernas Apeksi ke-16 Makassar Kamis siang.
Ganjar menceritakan bahwa Prabowo adalah calon kontestan yang pernah ia dukung.
Saat menjadi juru kampanye pada pemilu 2009.
Lalu menjadi lawan politik saat menjadi juru kampanye Jokowi di pemilu 2014 dan 2019.
Sementara itu, Anies Baswedan adalah seorang sahabat dekat sejak bersama-sama menjadi mahasiswa di Universitas Gadjah Mada.
Dan kami berkomunikasi sampai dengan hari ini baik-baik saja.
Maka di Kebumen foto kami bertiga tersebar dan kami bercanda.
Bahkan videonya Pak Prabowo ngangkat tangan saya. Dan kami bercanda.
Dengan Mas Anies, teman saya saat kuliah.
Kami berteman lama sekali.
Maka kalau ledek-ledekan, kita ledek-ledekan gaya mahasiswa waktu di UGM dulu.
Asik-asik aja kan?
Dan waktu naik haji kemarin kami bareng-bareng satu hotel, tiap hari makan sarapan bareng kita bercanda.
Apa yang mau kita sakiti dari kawan-kawan kita?
Sementara ex-gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengkritik ketimpangan di Indonesia.
Baca pres Koalisi Perubahan itu menunjukkan ketimpangan itu menggunakan cahaya perkotaan di malam hari dari citra satelit.
Anies menilai kondisi cahaya yang terlihat hanya di kota-kota di Pulau Jawa, Sumatera.
Dan gelap di kawasan Indonesia Timur dari tangkapan satelit adalah bentuk ketimpangan di Indonesia saat ini.
Di Jawa, paling terang itu Jakarta, Surabaya.
Begitu masuk Sumatera, titik-titik kecil.
Kalimantan titik-titik kecil.
Ini yang Pak.
Lebih ramai itu di Sarawak.
Sampai di kawasan timur gelap.
Saya tidak menggunakan statistik, Bapak Ibu sekalian.
Gak pakai statistik nih.
Listrik yang nyala di malam hari.
Dari situ terlihat ketimpangan yang luar biasa. Yang memiliki.
Sementara itu, Menteri Pertahanan sekaligus bakal calon Presiden Prabowo Subianto.
Memuji kinerja pemerintahan di bawah Presiden Jokowi.
Prabowo mengambil contoh salah satunya ketegasan Presiden.
Untuk mengolah sumber daya alam hingga ke hilirisasi.
Strategi pembangunan yang sedang dilaksanakan oleh pemerintah di bawah kepemimpinan Pak Joko Widodo.
Dan saya bertekad seandainya saya menerima mandat dari rakyat.
Saya akan teruskan.
Strategi yang sudah benar ini.